Gak mau Rena sampai sayang sama Andin, ibu kandung yang udah tega membuang Rena. Maaf ya Bu, menunggu lama. Ada yang mau ditanyakan lagi?
Untuk sementara cukup, Pak.
Nanti sambil menunggu jadwal yang berikutnya.
Terima kasih atas waktunya.
Pak Aldebaran, Bu Andin.
Kami permisi dulu.
Terima kasih banyak.
Dengan kehadiran ibu-ibu di sini.
Kami tunggu kehadirannya kembali ya, Bu.
Kamu tuh kalau acting jangan kaku.
Kalau senyum senyum aja yang ikhlas.
Gak usah dilihat-lihat.
Pernikahan kita akan sangat cepat.
Apa ini ada hubungannya sama anak angkat kamu itu?
Apa jangan-jangan waktu itu kamu minta aku untuk
Tanda tangan dokumen.
Itu untuk adopsi anak itu, Mas?
Gak usah sok tau kamu.
Aku mau ketemu dong.
Itu bukan urusan kamu.
Itu urusan saya.
Aku masih gak ngerti.
Terus kalau emang benar dia punya anak angkat.
Kenapa nggak tinggal di sini?
Dan tadi Mas Al bilang Raina lagi main di rumah omanya.
Bukannya mamanya Mas Al ada di luar negeri?
Apa sih sebenarnya yang disembunyiin sama Mas Al dari aku?
Eh, Ki.
Aku mau nanya sama kamu dong.
Kamu pernah ngeliat gak anak kecil dibawa ke rumah ini?
Ngeadopsi anak dari panti asuhan.
Kalau misal nih Mas Al pengen punya anak.
Gak mungkin Mas Al itu ngadopsi dari panti asuhan.

Pasti ya Mas Al lalalala ye ye ye minta ke Mbak Andin lah. Ya. Ya udah, makasih ya, Ki ya.
Pasti lucu deh kalau nanti Mas Al sama Mbak Andin punya anak. Terus.
Anaknya dinamain Aladin, Aldebaran, dan Andin.
Aku gak sabar pengen ngasuh anak bayi Aladin.
Ini kan tempat kemarin aku ketemu dengan Reina.
Apa aku beliin es krim lagi ya?

Nih lihat nih, ini ada iya.
Eh, ada om baik.
Iya, saya datang ke sini karena tadi nggak sengaja lewat sini.
Jadi keinget Reina, jadi bawain Reina es krim kesukaannya.
Nih sayang, es krim buat Rena.
Kamu makan yang banyak ya.
Terima kasih ya.
kamu jadi anak yang baik ya
Hati ya. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam.
Untuk dibuatin jadwal ketemu sama Pak Aldebaran besok.
Soalnya ini penting banget.
Kalau untuk besok belum bisa, Mbak Elsa.
Karena jadwal Pak Aldebaran untuk besok tuh padat banget, Mbak.
Loh Mbak, saya ini adik dari Ibu Andin.
Istrinya Pak Aldebaran, masa mau ketemu sama kakak ipar sendiri?
Nanti saya coba aturkan dulu ya, Mbak.
Om Baik.
Om baik, anak pinter.
Anaknya Andin sepertinya juga seumuran sama Reina.
Pasti juga lucu banget.
Kenapa kepikiran anak itu ya?
Itu kan anaknya Roy.
Halo, Ra.
Ada apa nih tumben telpon gue?
Lo bisa bantuin nggak buat ngatur jadwalnya?
Nino, sebenarnya.
Tuh jadwal tuh udah penuh banget.
Tapi karena berhubung lo itu sahabat gue dari SMA.
Elsa Nindita Prasetya.
Oke, baik, bakalan gue catet.
Dan nanti akan diurus oleh admin.
Thank you banget, Ra.
Reina, sayang, kamu belum tidur.
Kenapa perasaan aku gak enak banget ya?
Ada apa ini ya Allah?
Kenapa sakit banget hati aku ya?
tidak ada apa apa
Ini semua salah gue.
Gue yang janjiin mama ke Rena.
Tapi sampai detik ini gue belum pertemukan Rena sama mama yang dia mau.
Apa gue harus pertemukan Rena sama Andin ya?
Tumben telpon malem malem.
Demamnya tinggi sekali.
Iya, Mama juga nggak tahu nih.
Tadi sih suster ngecek.
Panasnya 39 derajat.
Ya ampun, tinggi banget.
Iya, tinggi sekali.
Ya udah aku ke sana sekarang ya, Ma ya.
Kok aku jadi nggak bisa tidur ya?
Kamu kasih tahu dong, Mas, kalau kamu mau ke mana.
Kamu hargain aku dong.
Supaya aku juga gak khawatir.
Saya mau ketemu Rena.
Bukan urusan kamu.
Gak usah ikut campur urusan saya, ngerti?
Mas Al selalu gak ngebolehin.
Aku ketemu sama Reina.
Sebenarnya ada apa?
Istri yang baik.
Harus berbaik sangka sama suami.
Karena pikiran dan perkataan.
Saat aku memikirkan hal yang baik.
Maka hal baik yang pasti terjadi.
aku harus bantu elsa
Aku harus bantu Elsa.

aku harus bantu dengan cara apa

aku harus bantu dengan cara apa
aku harus bantu dengan cara apa
aku harus bantu dengan cara apa
aku harus bantu dengan cara apa
aku harus bantu dengan cara apa

Ah.

aku harus bantu dengan cara apa

tadi kan kamu ketemu elsa

Dia cerita nggak kenapa?
Dia nggak jadi lagi brand ambassador di.
Jadi memang dari.
Pihak Maharatunya sendiri.
Mau mengganti wajah baru supaya lebih fresh.
Dan pangsa pasar mereka juga remaja.
Sementara Elsa kan sekarang udah nikah.
Itu aja sih tadi yang Elsa bilang.
Namanya rezeki ya pasti ada lagi lah.
Papa ke WC dulu deh bentar.
Untung Mas Surya nggak curiga.
Kamu tenang aja, Elsa.
Mama akan bantu kamu selesaikan semua masalah kamu.
Tadi suster udah kasih obat penurun panas.
Tapi demamnya masih belum.
Aku bawa Rena ke rumah sakit ya.
Gak usah, Mama di sini aja, Mama istirahat ya.
Aku janji Rena gak kenapa-napa kok.
Kabarin Rena ya.
Dok, tolong anak saya, dok. Demamnya nggak.
Mamanya di mana, Pak?
Kalau bisa dipanggil dulu, Pak.
Supaya anaknya lebih tenang.
Saya ada tugas buat kamu ya.
Ini ada tamu.
Selamat malam, Bu.
Pak Al meminta saya untuk.
Suami saya kenapa?
Ibu bisa ikut dulu.
Nanti saya jelaskan di jalan.
Kiki boleh ikut ndak?
Kiki juga khawatir sama keadaan Mas Al.
Bu Andin aja ya.
Iya, Mbak Andin.
Hati-hati ya, Mas Ganteng.
Semoga Mas Al nggak kenapa-kenapa.
Pak, suami saya kenapa ya?
Pak, jawab dong, Pak.
Pak Al baik baik aja kok, Bu.
Terus ngapain ke sana ya?
Untuk bertemu Reina.
Bukannya tadi Mas Al gak mau?
Aku ketemu sama Reina.
Tapi kenapa sekarang diajak aku?
Bapak bisa bantukan untuk Rena tidur.
Dia butuh istirahat, Pak.
Di ruang IGD tadi dia gelisah terus.
Dan minta tolong ibunya segera datang.
Sepertinya dia butuh ibunya, Pak.
Terima kasih, Dok.
Dulu istirahat ya, sayang, ya.
Uangnya sudah datang.
Kamu dengerin saya ya.
Reina ini adalah anak angkat saya.
Dia sangat mendambakan kasih sayang seorang ibu.
Jadi saya minta sama kamu pura-pura jadi ibu yang baik buat dia.
Aku mau nanya deh, Mas.
Kenapa kamu mau mengangkat anak itu?
Ya karena aku suka, karena aku sayang sama dia.
Kamu gak usah banyak tanya deh.
Intinya kamu bisa bantu saya apa enggak?
kalau enggak kamu bisa bantu saya ya

Aku
aku pulang aja sekarang
Gak mungkin juga lah mas aku nolak, mas.
Ada anak kecil kan yang minta bantuan aku.
Dan lagi pula aku juga gak akan nolak, Mas, permintaan dari suami.
Aku juga gak perlu berpura-pura.
Kamu suami aku.
Itu anak kamu, itu anak aku juga.
Apalagi aku kan juga suka anak kecil.
setelah aku pulang aja sekarang
aku udah kehilangan anak aku

Mama datang buat ketemu sama Rena.
Yang di taman waktu itu.
yang di taman waktu itu
Iya. Kasih.
Mama ada di sini kok.
Itu dia, Andin.
Anak yang kamu buang ke panti 3 tahun yang lalu.
Apa dulu kamu gak iba dengan anak kamu sendiri?
Kamu juga cantik, sayang.
Seneng ketemu sama kamu.
Mama udah gak sedih nanti.
Istirahat ya.
Mau dipeluk dong.
Ya, maaf peluk ya.
Aku gak ngerti lagi.
Apa karena dia seumuran dengan Nindi?
Sehingga aku merasa.
Dia seperti pengganti.
Nindi.
apa yang kamu lakukan malam malam dengan saya
Bukan mau ketemu sama pemilik perusahaan.
Nyusahin banget sih itu.
Tapi kalau ditolak nanti dia bilang lagi ke Papa Surya.
Urusan jadi panjang.
Jadi gimana, Pak?
Ya udah kamu atur aja lah.
Ngapain lagi dia mau ketemu gue? Rena mana?
Dulu. Bukannya waktu itu kamu bilang dia udah menikah sama orang
Kamu ngapain dekat-dekat saya lagi tidur?
Kasian kamu kedinginan.
Pak, Bu Rosa, Pak.
Saya jadi takut.
Sepertinya aman kalau mereka aku tinggal buat ngecek kondisi mama.
Ya udah, saya segera ke sana.
Mau ke mana, Mas?
Gak usah banyak tanya.
Saya ada urusan penting.
tolong jagain rena